Beberapa bulan terakhir ini kondisi polusi udara di Jabodetabek semakin parah.
Bahkan bisa dikatakan sudah memasuki tahap yang kritis.
Masyarakat juga semakin mengeluh ya akibat kualitas udara yang semakin memburuk.
Dan menuntut agar pemerintah melakukan sesuatu, mengambil langkah konkret.
Untuk mengurangi tingkat keparahan polusi udara khususnya di Jabodetabek.
Memang polusi udara itu dampaknya sangat buruk bagi kesehatan kita.
Khususnya bagi anak anak dan juga mereka yang rentan terhadap penyakit.
Nah, persisnya seperti apa kualitas udara khususnya di Jakarta saat ini?
Dan langkah apa saja yang perlu dilakukan?
Untuk mengurangi dan mengatasinya segera.
Insight with Desi Anwar kali ini akan membahasnya.
Polusi udara yang kini meresahkan warga Jakarta mendapat perhatian Presiden Joko Widodo.
Jokowi menyebut penanganan polusi udara di ibu kota Jakarta.
Perlu waktu dan harus dilakukan secara bersama-sama.
Saat ini pemerintah pusat dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Telah melakukan segala upaya untuk mengurangi tingkat pencemaran udara di Jakarta.
Mulai dari bekerja dari rumah atau WFH, uji emisi kendaraan,
Program kendaraan listrik, pengawasan industri, dan penghijauan perkantoran.
Segala penanganan ini tidak akan dapat berjalan.
Optimal tanpa andil dan peran aktif masyarakat.
Khususnya mengubah gaya hidup menggunakan kendaraan pribadi ke transportasi massal.
Yang dilakukan juga semuanya harus melakukan.
Perpindahan dari transportasi pribadi ke transportasi publik.
Transportasi massal, penanaman pohon yang sebanyak-banyaknya.
Di kantor-kantor, di halaman kantor-kantor yang memang belum ada pohonnya.
Diwajibkan dan diharuskan.
Parahnya polusi di Jakarta membuat Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Menghimbau masyarakat menggunakan masker untuk melindungi diri dari paparan polusi udara.
Budi Gunadi merekomendasikan masker KF94 dan KN95.
Yang dinilai mampu menyaring particulate matter.
Yang dapat masuk ke pembuluh darah hingga paru-paru.
Cuma sekarang bagaimana dibikin sistem.
Apa ya, kayak rujukannya lah. Oh, misalnya Bekasi lagi polusi tinggi.
Kita ambil udaranya, kita cek.
Asalnya dari mobil atau dari pembakaran sampah Bantar Gebang.
Atau berdasarkan industri atau apa nih?
Budi mencatat polusi udara menduduki posisi kelima.
Sebagai faktor resiko kematian tertinggi di Indonesia.
Setelah hipertensi, gula darah, merokok, dan obesitas.
Meski begitu, pemerintah belum akan menetapkan polusi udara sebagai kejadian luar biasa.
Lantaran belum adanya korban beresiko tinggi dan masih dapat tertangani.
Sementara itu, meminimalisir polusi udara.
Yang berasal dari industri.
Kementerian Perindustrian mewajibkan pelaku industri di wilayah DKI Jakarta.
Jawa Barat, dan Banten melaporkan pengendalian emisi gas buang setiap Kamis.
Ketentuan tersebut tertuang dalam Surat Edaran Menteri Perindustrian Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang pelaporan pengendalian emisi gas buang industri di DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Banten.
Sedikitnya tiga kewajiban perlu dilakukan pelaku usaha di tiga wilayah itu.
Yakni mengendalikan emisi gas buang.
Serta menjamin pemenuhan parameter emisi gas buang dan udara sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Surat edaran tersebut berlaku pada 25 Agustus hingga 31 Desember 2022.
Pelaku industri yang tidak melaksanakan kewajiban itu diancam akan dikenakan sanksi.
Untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana kualitas udara.
Khususnya di Jabodetabek, saya akan berbincang dengan seseorang yang ahli mengukur kualitas udara.
Yaitu Piotr Jakubowski.
Am I correcting?
Piotr yang aslinya orang Polandia.
Tapi sudah lama di Indonesia?
Udah berapa lama?
Kalau begitu orang Indonesia dong.
Ya bisa bilang seperti itu. Iya.
Nah, Piotr pakai ini, coba kita lihat t-shirtnya.
Itu bukan kabut, ini maksudnya apa, Piotr?
Ini maksudnya kalau kita lihat polusi yang ada di sini.
Itu benar-benar bukan kabut asap, tapi polusi udara.

Selama beberapa minggu yang lalu berdampak kepada kesehatan anak-anak sama.
Sama orang tua, sama semua masyarakat di Indonesia.
Sama saya juga, ini saya berapa hari terakhir ini suka batuk-batuk gitu ya, Pio.
Piot ini adalah co-founder dari Nafas Indonesia.
Bisa cerita sedikit mengenai Nafas Indonesia itu apa, apa yang dilakukan?
Dan untuk apa dan kenapa Piot ini memulai inisiatif seperti ini?
Jadi sejak tahun 2020 saya sama co-founder saya Nathan.
Kita memikirkan gimana cara untuk bisa mengukur kualitas udara yang ada di Jakarta.
Kita sudah bertahun-tahun memikirkan itu.
Si Nathan suka bolak-balik ke China.
Yang masa itu polusi udara di situ, di Beijing, di Shanghai itu lumayan besar masalahnya.
Tapi kenapa mulai waktu itu? Apakah saat itu memang sudah terasa bahwa ada polusi udara di Jakarta?

Ngelihat masalahnya dan ngelihat bahwa tidak ada begitu banyak data tentang itu.
Pengen ngeriset lebih mendalam.
Tapi gara-gara jumlah datanya itu kurang, kita memikirkan.
Oke, kalau datanya nggak ada, ya udah kita bikin network.
Dan kita meningkatkan akses kepada data yang ini.
Oke, jadi data ini penting untuk mengetahui kualitasnya.
Coba ini bisa cerita sedikit ini alat apa yang dipegang dan bagaimana kondisi udara saat ini?
Jadi ini adalah alat pengukur kualitas udara di dalam ruangan.
Kita ambil ke sini agar kita bisa lihat sekarang di kondisi di luar seperti apa.
Jadi sekarang AQI-nya 155, PM 2.5-nya 60.
Nah, menurut World Health Organization 64 itu sudah 12-13 kali lipat di atas guideline paparan tahunan World Health Organization.
Nah, jadi dengan
Kalau 155 ini.
Dari segi warnanya udah warna
Udah warna merah.
Dan ini adalah kondisi di sekitar kita sekarang.
iya di sini
Di gedung Transmedia ya.
Kalau kita lihat dari sisi networknya Nafas, sekarang hampir sama.
Sensor terdekatnya di Mampang Prapatan.
IQI-nya 160, di sini 150.
Bahkan lebih tinggi ya.
Jadi di sini lebih tinggi.
Nah, kita bisa lihat di sini.
Network nafasnya itu lengkapnya se-Jabodetabek.
Dan kita sudah ada networknya di Bandung, di Surabaya, di Jogja, Malang, Semarang, dan di Bali.
Jadi dengan adanya data ini, kita ada dua hal yang bisa melakukan.
Yang pertama itu masyarakat ada informasi.
Ya, penting ini.
Penting, ada informasi.
Dan dengan informasi ini mereka ada kesempatan untuk melakukan sesuatu.
Dan yang kedua,
Sekarang dengan lengkapnya data seperti ini.
Kita bisa melakukan lebih banyak riset apa dampaknya kepada kesehatan kita.
Dan ini yang kita lihat dalam beberapa hari sebelum ini.
Banyak orang masuk rumah sakit dengan penyakit dan pernafasan juga. Iya, dengan ISPA ya.
Dan ini warnanya ini hampir bisa dikatakan ini hampir merah semua ya. Iya.
Di saat sekarang hampir merah semua.
Jadi satu hal yang penting tentang polusi udara itu adalah sesuatu yang fluktuatif ya.
Jadi artinya sekarang kalau merah bukan artinya 3 jam lagi merah lagi.
Masih merah, bisa ungu atau bisa orange, kuning atau ke warna hijau.
Jadi salah satu hal yang penting sekali itu.
Kalau kita ada aktivitas yang mau berjalankan di luar.
Untuk cek aplikasi.
Karena ya mudah-mudahan bisa hijau juga.
Dan kalau hijau ya ngegas, lari di luar, olahraga di luar, anak main di luar.
Iya, jadi mau tidak mau.
Kita memerlukan data seperti ini untuk mencek selalu ya.
Apakah sudah aman untuk kita keluar.
Tapi ini bagaimana cara bekerjanya?
Dan ini kan ada aplikasinya di sini.
Bagaimana mengambil data dan mengukurnya sehingga ya lumayan ya cukup akurat.
How does it work? Ini.
Ini adalah di dalam sini ada yang namanya optical particle counter.
Jadi ngomongin polusi udara, kita fokusnya kepada particulate matter PM2.5.
Yang benar-benar kecil sekali.
Jadi di sini ada particle counternya di dalam.
Ada layarnya dan ini untuk indoor.
Nah, kalau kita lihat dari sisi outdoor, kita ada alatnya seperti ini.
Nah, jadi ini dibikin dari stainless steel.
Ini juga alat pengukur udara, tapi untuk di luar ruangan.
Jadi ini dipasang di seluruh network Nafas.
Itu mempunyai alat-alat seperti ini.
Ini sertifikasinya dari Uni Eropa.
Jadi sudah dipakai di.
jadi ini sudah dipakai di ribuan titik di luar ruangan

Dan ini datanya dari GSM masuk kepada network.
Dan kita bisa lihat datanya di aplikasi.
Aplikasinya namanya Nafas dan ini bisa di download di smartphone tentu saja.
Nah, ini ada sensornya ya. Itu.
Sensornya di dalam sini.
Ini adalah antena.
ini cakupannya berapa luas
rekomendasinya di instagram

Rekomendasinya di
Instalasi sekitar 500 meter.
Tapi kadang-kadang dari polusi hyperlokal misalnya bisa ada kebakaran sampah di sebelahnya.
Yang lebih terdampak kepada sensor ini.
Jadi sekarang di Jakarta sensornya 120 Jabodetabek.
Dan kita berharap ke depan bisa naik. Ada 120.
Dan ini bisa memberikan gambaran yang cukup lengkap ya mengenai data dari kualitas udara di Jabodetabek. Betul.
Dan datanya itu melengkapi data yang ada dari pemerintah.
Jadi ini bukan solusi untuk menggantikan data pemerintah, ini adalah sesuatu yang harus Melengkapi data pemerintah. Untuk melengkapi.
Tapi Piot, ini kelihatannya polusinya sudah mulai mengganggu, ini tenggorokannya udah mulai gatel.
Bagaimana kalau kita pindah ke dalam ruangan? Tapi ngomong-ngomong, jangan-jangan di ruangan kita juga nggak terlalu sehat.
Kita nyalain purifier.
Kita nyalain purifier.
Oke, kita break sebentar. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Nah, ternyata dari pengukuran yang kita melakukan banyak-banyak gedung, gedung sekolah, gedung kantor, rumah, tempat olahraga.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, kita membahas mengenai kualitas udara khususnya di Jabodetabek yang semakin lama semakin parah polusinya. Tadi kita sudah di luar, sekarang kita pindah ke dalam untuk istilahnya mengurangi polusi yang masuk ke paru-paru kita. Dan saya ditemani oleh Piotr Jakubowski.
Founder dari Nafas Indonesia yang merupakan ahlinya dalam pengukuran kualitas udara khususnya di
Jabodetabek. Nah, Piot, tadi kita sudah mengukur kualitas udara di luar luar biasa buruknya.
151 tadi, bahkan tadi kita sempat 155 ya. Ya. Di dalam. Di dalamnya 122. 122 ini oranye. Nah, mungkin saya
Juga agak kaget ya, seharusnya kalau kita di dalam kan wah jauh lebih sehat, lebih bersih. Ini kira-kira.
Apa ini gedung kita ini dan kenapa kok bisa begitu tinggi ya? Unhealthy katanya di sini.
Unhealthy for sensitive groups ya. Jadi salah satu hal yang kita lihat dari Nafas sejak 3 tahun yang lalu.
Itu udara luar ruangan sama dalam ruangan itu ada relationship-nya, right? Jadi mungkin dari sisi
Psikologis kita, kita masuk ke dalam gedung nyaman, AC-nya ada, tidak panas, Nyaman, apalagi ada AC, jendelanya ditutup.
Jendelanya ditutup, kita kira dalamnya aman juga. Nah, ternyata dari pengukuran yang kita melakukan.
Banyak-banyak gedung, gedung sekolah, gedung kantor, rumah, tempat olahraga, itu semua kebocoran dari luar.
Particulate matter PM2.5 yang debu polusi ini kecil sekali dan sekecil.
Bisa lewat filtrasi yang kita ada dalam gedung, yang filtrasi di dalam AC, dan akhirnya masuk lewat.
Dari celah-celah itu bisa masuk. central air-nya Gedung. Iya, betul. Iya. Tapi Piotr sendiri melihat ini kita kan di gedung.
Transmedia ya. Ini gedung perkantoran dan banyak AC dan lain sebagainya dan tidak ada jendela yang.
Terbuka. Apa kira-kira yang memberikan kontribusi terhadap tingginya? Jadi semua gedung besar ada.
Yang namanya outdoor supply air rate. Jadi pertukaran udaranya secara gedung itu harus melakukan.
Beberapa kali per jam untuk bisa meningkatkan ventilasi di dalam gedung. Nah, masalahnya itu di
Outdoor supply ini tidak terpasang filtrasi yang tepat untuk kondisi yang kita ada di luar. Oke, ini.
Sekalian ini karena merupakan informasi yang sangat penting dan dalam praktisnya apa kira-kira yang
Perlu dilakukan terhadap sebuah gedung atau rumah untuk mengurangi tingkat polusi udaranya masuk sedemikian rupa? Jadi ultimate solutionnya.
Itu mengurangi sumber agar kita tidak ada polusinya ya. Tapi Ya, tapi ini kan agak susah. Ini itu di luar apa yang.
Kita bisa lakukan? Jadi untuk gedung-gedung yang ada central air system itu harusnya melakukan upgrade.
Central air systemnya agar ada filtrasi ini. Jadi itu hal yang pertama. Nah, untuk tempat-tempat yang
Tidak ada central air system, kita benar-benar harus pakai air purifier, penyaring udara. Nah, itu efektif, air purifier. Itu efektif.
Itu efektif. Kenapa? Karena air purifier dengan adanya HEPA filter itu bisa benar-benar mengeliminasi.
Polusi udara yang ada di udara kita ditangkap di filter dan ya setiap 1, 2, 3 bulan.
Tergantung dari pemakaiannya ya, kita buka ya dalamnya hampir hitam ya, jelek banget. Nah, itu adalah.
Masuk kepada paru-paru kita. Dan sayangnya sampai kita ada solusi di luar ruangan, Jadi
Dalam mau tidak mau kita harus bersihkan. Tapi kan sekarang banyak sekali air purifier, jenis-jenis air purifier.
Ini juga kan perlu ya informasi dan edukasi yang mana yang mungkin kita merasa bahwa ini saya udah pakai.
Air purifier, tapi ternyata menggunakan ini masih levelnya tinggi. Jadi apa jenis-jenis yang paling
Efektif untuk mengurangi polusi di dalam ruangan? Jadi ada tiga hal yang kita selalu kasih sebagai tips.
Yang pertama, menurut The Lancet dan menurut peneliti dari US, yang penting adanya HEPA.
Filter tanpa teknologi tambahan. Oke, HEPA itu apa ya sebenarnya? High efficiency particulate filter.
Jadi dengan HEPA filternya ini itu sudah enough, tidak perlu Cukup, sudah tidak harus ada teknologi. Cukup ya?
Tambahan. Apalagi teknologi tambahan ini ada kemungkinan untuk mengeluarkan ozon yang juga.
Berbahaya kepada kesehatan kita. Jadi menurut The Lancet, HEPA filter only. Nah, yang kedua kita harus
Sesuaikan ukurannya air purifier kepada ukuran kamar. Seperti AC, kalau kamar kita besar dan AC-nya
Kecil ya nggak dingin. Jadi sama dengan air purifier, kalau kamarnya lumayan besar, air purifier yang
Kecil-kecil di meja nggak bakal menjalan. Nggak bakal efektif ya. Dan yang ketiga yang kita rekomendasikan itu.
Untuk air purifier-nya ada pengukurannya jelas. Jadi artinya bukan hanya warna-warni, ada air purifier.
Sekarang yang ada warna biru, hijau, kuning, ada skalanya yang beda-beda. Tapi tidak ada dengan.
Cara jelas, oke, ini artinya PM 2.5-nya berapa. Jadi ada beberapa air purifier-nya yang ada angkanya dan
Kita bisa lihat PM 2.5-nya berapa, AQI-nya berapa, dan.
Dan dari situ kita baru tahu apakah kualitas udara dalamnya bagus atau enggak. Ya, jadi penting untuk
Mengukur kualitas udara. Nah, ini sangat penting ini kita miliki. Ini desain yang dibuat oleh Nafas.
Indonesia. Mungkin bisa cerita sedikit dan apakah bagaimana cara menggunakannya dan ini memang bisa kita.
Beli di mana-mana. Iya, jadi untuk ini namanya Aria Air Test. Ini adalah alat pengukur udara yang kita

Dibuat di Indonesia. Produk lokal ya? Ya. Sudah jual berapa sekarang ini? Sudah secara online sudah pernah.
Jual lumayan banyak. Ini adalah produk yang dari sisi kehidupan sehari-hari kita lumayan.
Baru karena kita baru masuk kepada tahap edukasi tentang masalah ini. Tapi.
Sebenarnya kenapa kita akhirnya bikin sendiri? Karena pas kita mulai riset tentang masalah ini.
Kita lihat ini bukan cuma masalah luar ruangan, tapi dalam ruangan juga. Dalam Ruangan juga ya.
Dan waktu itu ya di produk-produk yang tersedia di Indonesia kita nggak lihat yang cocok untuk.
Pemakaian pribadi, apalagi untuk pemakaian orang yang lain juga. Jadi daripada kita coba coba.
Yang lain, kita bikin sendiri dengan spesifikasi yang tepat untuk kita secara pribadi. Dan ini bisa.
Dikatakan lumayan akurat ya, Piot ya. Iya, ini semuanya dikalibrasi dengan cara yang
Bagus sebelum keluar. Dan balik lagi, ini adalah mengkasih kita contoh, right? Mengkasih kita kesimpulan apa.
Udaranya di sekitar kita. Iya.
Nah, ini mungkin sekarang akan menjadi salah satu alat yang harus kita miliki di rumah untuk.
Mengecek terus menerus kualitas udara supaya kita bisa tahu ini apakah ruangan kita harus memiliki.
Air purifier atau apakah sudah cukup aman ataupun inilah bersih ya untuk kita beraktivitas.
Dengan adanya perbatasan itu tidak selalu berdampak kepada polusi udara. Jadi kadang-kadang ada juga angka di
Bulan Juli 2021, PPKM darurat dijalankan dan selama 3 minggu ke depan polusi udara malah naik.

Data yang dimiliki Piot oleh Nafas Indonesia sejak di mulainya aktivitas ini, inisiatif
Ini sudah cukup lama kan?
2 tahun lebih kan? 3 tahun lebih.
Sudah 3 tahun. Bagaimana Piot melihat ini tren dari kualitas udara khususnya di tempat-tempat yang memang diukur oleh sensor? Kalau
Kalau kita lihat dari luar ruangan itu memang perbedaan antara 3 tahun ke belakang itu nggak begitu besar.
Nggak begitu besar. Iya.
Cuma mungkin pas COVID kan sempat bagus kan udara kita, Pak.
Ada hari di mana polusi udaranya rendah, tapi secara rata-rata.
Itu perbedaannya nggak begitu besar.
Yaitu mengkhawatirkan merah.
Iya. Jadi ada banyak data yang kita sudah ada dari PSBB, ada PSBB 1, 2, 3, ada PPKM darurat.
Dan dari sewaktu itu kita lihat bahwa dengan adanya perbatasan itu tidak selalu berdampak kepada polusi udara.
Jadi kadang-kadang ada juga angka di bulan Juli.
2021 PPKM darurat dijalankan dan selama 3 minggu ke depan polusi udara malah naik.
Itu kenapa biasanya? Apakah karena berkaitan dengan cuaca juga atau angin, hujan?
Biasanya kan kalau orang wah ini hujan jadi debunya berkurang, itu ada pengaruhnya.
Semuanya. Jadi kalau kita obrolkan masalah polusi udara, ada dua.
Dua sisi dalam itu, ada sisi sumbernya produsen.

sisi sumbernya produksen polusinya
Sumber energi, sumber transportasi, sumber pelabuhan dan lain.
Biasanya PLTU, mereka bakar batu bara.
Ini ada sumbernya dan ada juga dampak dari atmosfer, dari meteorologi, dari geografi juga.
Betul, menambah parah.
Menambah parah karena kalau kita lihat dari faktor meteorologi sama atmosfer.
Misalnya dari
Hujan dibandingkan angin.
Anginnya lebih pengaruh.
Untuk bisa Iya. menghalau.
Karena dibawa ke tempat lain.
Anginnya bisa juga bawa polusi dari tempat lain.
Ke daerah kita. Apalagi kalau salah.
Salah tiup angin, salah tiup arah ya.
Jadi dengan BMKG.
Berinformasikan bahwa kita.
Musim kemaraunya lebih panjang.
Dengan musim di dalam musim kemarau.
Anginnya nggak segitu banyak.
Atmosfernya jadi stabil.
Jadi polusi udara kalau
Ada banyak bisa numpuk di
Dan ini biasanya kita kelihatan.
Kalau misalnya naik pesawat mau turun.
Ini seolah olah ada smog.
Piot, ini kan sudah ada.
Di beberapa daerah ya.
Jabodetabek termasuk Bandung.
Itu berapa?
Kalau di kita tadi kan 150 ya.

Daerah yang terparah ini.
Beda-beda kan tentu saja. Beda-beda. Jadi Kita di
Kita sekarang di Jakarta Selatan.
Betul. Nah, kalau dari nafasnya sendiri.
Kita melihat polusi udara.
Sebagai bukan cuma masalah environmental.
Tapi masalah kesehatan.
Jadi kita juga tidak suka bikin kayak rata-rata satu kota.
Kenapa? Karena di satu kota ada banyak banget tempat.
Ada perbedaan polusi udara di satu tempat dengan yang lain.
Aku kasih contoh.
Di tahun 2022 rata-rata Jakartanya PM 2.5-nya 36.
itu sekitar satu ratus empat puluh empat satu ratus empat puluh enam
Jadi orange ya? AQI-nya.
Tapi kalau kita breakdown antara masing-masing kota.
Utara, selatan, pusat, dan lain-lain.
Ternyata sudah kelihatan perbedaan.
Ada yang dari 34 sampai yang 40 berapa.
Paling parah di mana saja? Di
Kalau kita bilang DKI Jakarta itu di Jakarta Timur.
Ini penyebabnya apa?
Apakah ada kaitannya dengan mungkin daerah sekitarnya lebih dekat ke PLTU?
Kalau kita lihat polusi udara, ada dua hal juga yang harus dipikirkan.
Yang pertama itu yang namanya polusi hyperlokal.
Polusi hyperlokal itu artinya kalau kita di gedung Transmedia.
Dan di rumah sebelah ada yang bakar sampah. Nah, ini.
Ini paling sering ya.
Bahkan di RT saya ini wah bakar sampah hari ini masih bakar sampah yang ada tambah polusi.
Itu namanya polusi hyperlokal.
Jadi di sekitar kita.
Nah, yang kedua adalah polusi lintas batas.
Yang bisa datang dari ratusan ribuan kilometer.
Jadi aku kasih contoh.
Ngomongin bencana, beberapa bulan yang lalu ada New York jadi kota terpolusi di dunia.
Gara-gara ada bakaran hutan di Kanada.
Jadi itu jalannya ribuan kilometer.
Jadi bisa ya?
Ini apalagi karena bila anginnya menghembus ke arah itu.
Kalau di khususnya Jabodetabek ini yang paling memberikan kontribusi terbesar ini kan.
Bisa kita katakan ada apa sih yang menyebabkan polisi?
Ada PLTU karena kita banyak pabrik di sekitarnya.
Jabodetabek ada ratusan pabrik.
Ada juga karena banyak motor, kendaraan bermotor, BBM dengan polusi di jalan.
Nah, yang kita pengen ada yang lakukan adalah yang namanya source apportionment study.
Yang source apportionment study artinya kita bisa ngelihat, oke, titik misalnya di Jakarta Utara, sumber polusi untuk Jakarta Utara sendiri itu.
A, B, C, D, right? Dan dengan kontribusinya 1, 2, 3, 4.
Di Jakarta Timur bisa A, B, E, F, right?
Mungkin C-nya nggak ada, kontribusinya sekian.
Di Bekasi bisa beda lagi.
Betul, bisa beda lagi.
Jadi penting banget untuk bisa benar-benar menjalankan strategi ke depan untuk mengatasi ini.
Kita harus ngelihat secara data itu datangnya dari mana.
Kasih satu analogi. Kalau kita ke dokter umum, kadang-kadang diagnosanya
Belum dapat. Dokter umum bilang apa? Kita harus menjalankan lebih banyak tes. Ada tes darah, ada
Röntgen, ada CT scan, ada MRI, dan lain-lain. Nah, dengan hasil data tes itu, baru kita tahu, oke, strategi.
Untuk menangani penyakit ini adalah A, B, C, D. Gitu. Mungkin harus ke dokter spesialis ya berikutnya. Oke, kalau
Begitu sekarang solusinya, dan saya lihat kan pemerintah wah sekarang cukup tanggap ya, agak karena.
Memang ini masyarakat juga sudah banyak yang mengeluh, mengkritik, harus melakukan sesuatu.
Dan daripada berantem mengenai sumbernya dari mana, salah siapa, menurut Piot dengan data yang
Dimiliki ini, kira-kira solusi yang paling efektif bagi pemerintah untuk mengatasinya ini seperti apa?
Kalau kita bilang apa solusinya, aku mungkin highlight solusi yang jangka waktunya medium sampai long term. Karena Nafas sudah disupport beberapa scientist di seluruh dunia dari atmospheric science, dari indoor science juga. Dan kita memikirkan medium and long term.
Apportionment study sama emissions inventory itu agar kita benar-benar bisa tahu mengidentifikasi apa sebabnya di mana. Iya. Ini sudah dimulai.
Ini adalah sesuatu yang lumayan mahal dan sudah pernah ada penelitian seperti ini di
Indonesia yang saya lihat terakhirnya tahun 2020, tapi sekarang kita 2023, seharusnya kita.
Bisa menjalankan lagi. Nah, dengan ada informasi dari situ, baru kita bisa lihat, oke, apa yang kita
Harus lakukan solusi yang tepat yang balik lagi jangka waktunya bakal lumayan panjang.
Jadi kalau misalnya ada work from home itu lebih ke jangka pendek ya? Atau Jangka pendek, iya. Jadi untuk
Itu benar-benar kita testing strateginya, lihat sekarang, tapi sebenarnya yang paling
Penting itu kita sudah lihat jangka waktu yang medium sama long term. Yang paling membuat
Ini terakhir, karena Piot kan punya anak ya kalau tidak salah, yang membuat Piot sendiri risau.
dengan adanya kualitas udara begitu muruknya dan kira kira membuat bikin semangatlah untuk supaya nafasnya

membuat semangat untuk supaya nafasnya indonesia juga bisa digunakan bagi semua orang itu ada itu
Itu adalah dampak kepada kesehatan. Jadi ya mau.
Nggak mau polusinya ada, dan kalau kita tidak ada planning untuk jangka waktu yang medium sama sama.
Long term itu bakal ada juga. Jadi dengan adanya data seperti Nafas, kita benar-benar bisa ngedorong riset tentang.
Sudah kita mulai kerjasama dengan rumah sakit, dengan telemedicine aplikasi juga untuk ambil data.
Kualitas udara dan data kesehatan dan dibikin satu. Nah, dengan informasi seperti itu, kami berharap.
Itu bisa mendorong policy-policy yang akan dibikin ke depan. Jadi Nafas Indonesia sendiri nafasnya cukup.
Panjang ya. Selama ini support bagus dari segi funding dan mungkin agak cepat saja mengenai apa yang.
Mendukung selama ini kegiatannya? Iya, jadi yang mendukung itu ya kita membangun.
Fondasi untuk beberapa industri clean tech juga. Salah satu hal tentang semua masalah yang terkait dengan
Polusi udara itu di luar regulasi kita perlu inovasi juga. Dan mudah-mudahan ke depan dari pemerintah kita.
Sudah ada beberapa proyek tentang.
1000 startup dan ngedorong perkembangan startup. Inovasi menurut kita yang ada keperluan.
Itu adalah gimana kita bisa mengatasi sumber-sumber ini. Jadi sekarang ya dari sisi awareness-nya tinggi.
Kita berharap juga ini bukan cuma jadi tren satu bulan 2 bulan and then Tapi bisa. Tapi bisa seterusnya.
Seterusnya karena ya.
Polusi udara memang bakal ada kalau kita tidak mengatasi masalahnya. Baik, dan ini sangat buruk ya.
Terhadap kesehatan kita dan tentu saja akan mempengaruhi ya kualitas dari manusianya. Piot.
Terima kasih banyak atas insightnya dan semoga mendapatkan dukungan supaya Nafas Indonesia juga.
Memiliki nafas yang panjang sehingga bisa melakukan riset dan memberikan informasi ini.
Semua kita butuh. Ini sekarang kualitas udara, bagaimana PM-nya dan lain sebagainya sudah merupakan makanan.
Sehari-hari lah sebelum kita beraktivitas. Sekali lagi terima kasih. Terima kasih. Dan Insight with Desi Anwar.
Masih akan kembali sesaat lagi dengan narasumber berikutnya. Ingat bahwa polusi udara yang buruk.
Sangat ya berdampak buruk terhadap kesehatan kita. Apa apa saja dampaknya? Kita akan kembali sesaat lagi.
Polusi udara juga berkaitan dengan kematian dini dan kualitas hidup yang berkurang. Artinya kalau tadi kita

Penyakit-penyakit itu kan tentu juga mengurangi kualitas hidup.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini mengenai bahaya polusi udara terhadap kesehatan kita semua.
Dan memang akhir-akhir ini ya kualitas udara kita.
Khususnya di Jabodetabek itu semakin parah, sangat sangat terasa ya bagi kesehatan kita.
Saya sudah ditemani kali ini oleh Dr. Feni Fitriani Taufik.
Dia adalah dokter spesialis paru dari Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Dok Feni, apa kabar?
Terima kasih telah bergabung bersama kami.
Tadi sudah mendengarkan.
Kita berbincang dengan Piot ya mengenai kualitas udara di khususnya Jabodetabek.
Bukan saja di luar ruangan, tapi ternyata di dalam ruangan juga.
Sangat sangat tidak sehat.
Nah, Dokter Feni sendiri ini apa sih kalau secara ya kita terus menerus terekspos terhadap kualitas udara?
Yang bukan buruk lagi, tapi sangat sangat buruk dan dalam jangka waktu panjang.
Kalau kita bicara bahaya polusi udara, itu kan ada jangka pendek, jangka panjang.
Karena ini sudah berkelanjutan ya, Mbak Desi.
mungkin kadang kadang bisa lebih dari sepuluh tahun
Mulai bicara tentang efek jangka panjang ya, konsekuensi pajanan polusi udara.
Kandungan-kandungan gas dan partikel yang tidak sehat ke dalam tubuh kita.
Artinya nanti akan terjadi akumulasi efek kesehatan seperti risiko penyakit asma.
Mulai makin meningkat atau orang yang sudah punya penyakit asma.
Asmanya jadi makin kambuh, tidak terkontrol.
Juga risiko penyakit PPOK.
PPOK itu penyakit paru obstruktif kronik.
Yang biasanya berkaitan dengan rokok, penyebab utama, tapi polusi udara juga bisa.
PPOK juga berkaitan dengan pajanan polusi udara yang tinggi.
Nomor dua ya?
Wow, padahal ini.
Harusnya kita sudah
harus turun ya
Ya. Tapi ternyata polusi udara pun juga ikut berkontribusi menyebabkan angka TB-nya, infeksi TB baru jadi makin berkembang.
Kemudian infeksi, risiko-risiko penyakit infeksi seperti radang paru, pneumonia, itu juga jadi masalah.
Dan terakhir kanker paru.
Kanker paru walaupun juga rokok jadi penyebab utama, tapi ternyata kontribusi polusi udara juga ada di situ.
Artinya kalau kita ukur nanti risiko kesehatan jangka panjang, kita tidak hanya menghadapi ISPA-ISPA, tapi nanti angka-angka penyakit tadi itu juga akan merambat naik dan itu tentu jadi masalah bersama ya.
Iya, nah kalau di Indonesia ini kita lihat ada banyak sekali orang merokok ya.
Ini salah satu mungkin bagian dari budaya Indonesia adalah budaya merokok itu.
Sekarang ditambah lagi dengan polusi udara.
Nah, dokter kan sebagai seorang dokter spesialis paru ini dari tahun ke tahun ini paling apa yang dilihat?
Yang paling banyak diderita dan siapa-siapa saja yang paling sering berkonsultasi dengan dokter ini untuk kondisi kesehatannya?
Kalau tadi kita berkaitan dengan rokok, si rokok memang kita lihat itu hubungannya ke kanker paru, ke PPOK.
Nah, pesannya buat perokok nih, udara di luar tuh udah lebih jelek loh, masa dengan sadar tambahin lagi pakai rokok.
Jadi kalau yang ngerokok udah deh.
Berhenti rokoknya kita di polusi udaranya harus lebih hati-hati gitu.
Nah, dan juga merokok kan menambah polusi udara, menambah polusi udara di dalam ruangan.
Dan yang sering ditemukan sekarang ini lonjakan-lonjakan keluhan ISPA, asma yang tidak terkontrol.
Nah, kalau data.
Kalau alergi itu bisa juga?
Alergi jadi faktor yang bisa meningkatkan keluhan-keluhan tersebut.
Kalau bicara data, saya kan di Rumah Sakit Persahabatan, kita tuh data yang kita punya yang sudah kita olah, ternyata memang ada peningkatan kunjungan pasien ke poliklinik dengan keluhan ISPA, dengan keluhan pneumonia dibanding tahun yang lalu.
Jadi ada ya, terasa ya.
Untuk lingkungan persahabatan, rumah sakit persahabatan.
Ya, ini pasti mencerminkan lah kondisi pada keseluruhan yang memang semakin lama semakin meningkat ya.
Kita baru bisa bicara itu untuk persahabatan karena data yang kita olah, ya apakah itu di rumah sakit lain, lingkungan lain bisa lebih tinggi, sama atau lebih rendah, itu juga perlu kajian khusus ya.
Ya, dari segi inilah fatality rate gitu, apakah mengurangi inilah umur panjang kita ini kalau terus menerus kita terpapar polusi udara yang buruk?
Ya, karena polusi udara juga berkaitan dengan kematian dini dan kualitas hidup yang berkurang.
Tadi kita bicara tentang konsekuensi kesehatan jangka panjang, penyakit-penyakit itu kan tentu juga mengurangi kualitas hidup, angka kesakitan yang tinggi.
Angka kesakitan yang tinggi kalau tidak teratasi dengan mortalitas kan, kematian nanti konsekuensinya.
Iya, khusus untuk anak-anak ya, ini apakah ada perbedaan bagaimana anak-anak terpapar dan dampaknya terhadap polusi misalnya ketimbang dewasa yang lumayan sehat lah gitu?
Ya, kalau anak itu kan masuk salah satu kelompok rentan, dari kelompok rentan ibu hamil, lansia, dan orang-orang dengan penyakit kronik.
Anak-anak perlu perhatian khusus juga karena mereka satu, frekuensi napasnya itu lebih cepat daripada
oh anak anak lebih cepat ya
Dibanding orang dewasa, artinya dia menghirup udara itu pasti frekuensi lebih sering daripada orang dewasa. Itu juga meningkatkan risiko bisa terpajan.
Polutannya jadi masuk lebih banyak. Kemudian anak-anak itu kan masih dalam pertumbuhan, saluran napasnya belum sempurna, sistem imunnya juga belum bagus.
Sehingga kalau terpajan polusi udara itu yang terjadi ISPA paling sering, batuk pilek berulang karena pengaruh udara.
Kalau ini terus menerus, bagaimana mereka kalau semakin lama semakin besar, apa dampak yang sangat kelihatan?
Itu bisa berkaitan juga dengan pertumbuhan.
Saluran napas yang terganggu, fungsi saluran napasnya juga, fungsi parunya juga akan terganggu, risiko asma meningkat, dan nanti itu jadi PR.
Di saat dia dewasa muda kan, dewasa muda sudah terkena dengan fungsi yang tidak baik tadi, rentan terkena penyakit, sehingga di usia dewasa yang itulah yang menyebabkan bisa muncul penyakit lebih dini dan kematian yang lebih dini.
Artinya anak-anak jadi PR, bisa dikatakan PR seumur hidup kalau nggak kita atasi. Iya, jadi.
Mereka lebih kita lindungi ya. Tapi sekarang kan susah kan anak-anak ya, apalagi mereka suka bermain di luar dan lain sebagainya.
Nah, ini apakah ada dampaknya terhadap pertumbuhan mereka secara intelektual, secara ya tinggi badan dan kesehatan secara keseluruhannya itu?
Ada beberapa penelitian ya Mbak Desi ya yang mengatakan bahwa stunting, pertumbuhan yang terhambat itu berhubungan dengan polusi udara pada anak-anak.
Intelektualitas juga, IQ juga ada hubungannya. Itu ada beberapa penelitian yang menunjukkan ke arah situ.
Artinya mungkin karena seringkalinya infeksi, tubuhnya harus melawan infeksi, akhirnya yang harusnya digunakan untuk tumbuh kembang itu jadi terhalang.
Dan anak-anak dengan asma, gejala asma, apakah Dr. Feni ini bagian dari data semakin lama semakin bertambah jumlahnya?
Nah, kalau untuk data yang di persahabatan itu
Kunjungan keseluruhan.
Tapi banyak penelitian juga menyatakan bahwa asma pada anak itu berkaitan dengan polusi udara.
Makin tinggi kadar PM-nya, itu keluhan anak-anak dengan ISPA, asma juga akan.
Jakarta ini PM 2,5-nya itu tadi di dalam ini sangat. ruangan aja udah
Sangat mengkhawatirkan. Tapi kenapa ibu hamil bagaimana? Apa yang harus, apa kira-kira dampak yang bisa terjadi kalau terpapar terus menerus?
Ibu hamil itu kan dia memerlukan oksigen lebih banyak.
Dan salah satu komponen polusi udara itu kan ada gas CO.
Gasnya itu kan yang tadi SO2, NO2, CO, CO2.
Nah, CO ini dia punya kemampuan mengikat hemoglobin lebih kuat.
Sehingga harusnya hemoglobin yang fungsinya

Jadi akhirnya karena hemoglobinnya lebih diikat sama
Oksigen tubuh lama apa.
Hemoglobinnya berikatan dengan CO, tubuhnya kekurangan oksigen meskipun nggak ekstrim.
Tapi yang berkelanjutan sedikit demi sedikit itu tentu akan mempengaruhi ke sistem tubuh kita.
Karena oksigen kan jadi kayak sumber energi.
Bisa berdampak terhadap.
Ke janin. Akhirnya janinnya lahir dengan bisa berat badan rendah, tinggi badan yang kurang, PR lagi kan.
Apalagi ya makanya ibu hamil kan tidak boleh dekat-dekat orang yang merokok atau tidak boleh merokok karena ini dampaknya sangat.
Ini bayangkan tiap hari seolah olah kita ini di ruangan yang di mana orang merokok ya karena kualitas udaranya.
Kalau lansia dan juga mungkin lebih rentan terhadap penyakit, ini ada datanya, dok?
Kalau lansia, kondisi lansia itu suatu kerentanan.
Jadi karena sistem imun dia juga pasti lebih tidak sekuat kita dewasa muda ya dalam menghadapi apakah itu polusi, bakteri, virus dan lainnya.
Apalagi lansia biasanya sudah ada komorbid ya.
Tanpa infeksi pun biasanya sudah ada hipertensi, ada diabetes, kolesterol, Ya. kolesterol, diabetes.
Ditambah lagi dengan polusi udara, ya akhirnya itu ikut berkontribusi memperberat.
Baik dia memperberat penyakit komorbidnya atau itu jadi.
Infeksi tersendiri.
Polusi ini jadi masalah kita bersama ya.
Dan tidak bisa singkat waktunya.
Pasti bertahap, bisa bertahun, berpuluh-puluh tahun.
Artinya buat masyarakat kita harus mengambil peran kita. Dok, orang Indonesia.
Kualitas hidup ya yang harus kita lihat lebih dalam ya.
Mungkin perlu dilihat kalau di luar kan usia 80 tahun itu masih jalan-jalan.
Nah, kalau di Indonesia mungkin ada, sudah ada, tapi dalam jumlah yang lebih sedikit ya.
Kalau mau traveling juga atau mau keluar kan sekarang semakin susah ya.
Karena udaranya polusi.
Jadi kalau kita mau olahraga juga agak repot, bahkan justru kita menghirup udara yang banyak syaratnya. Banyak syaratnya
Ini saat ini yang memang kita istilahnya mau tidak mau ya hidup dalam kondisi yang sangat tidak nyaman.
Cara-cara untuk supaya kita minimal tetap sehat, tetap bugar, dan inilah kualitas hidup kita bisa terjaga.
Walaupun di dalam ruangan saja sudah 122 tadi kita dalam monitor.
Apa yang harus dilakukan?
Polusi udara itu memang tidak bisa serta-merta kayak kita madamin api plus hilang kan.
Memang butuh waktu bertahun-tahun dan kita juga harus punya strategi kan.
Yang pertama itu dari daya tahan tubuh dulu nih, karena terjadinya penyakit atau tidak itu ada hubungannya sama.
Si orangnya sehat atau tidak, bagaimana basic sistem imunnya. sehat atau
Terus bahan yang masuk nih, bahan apakah itu penyakit, polutan, kemudian lingkungannya.
Jadi harus balik ke diri sendiri.
Kita harus jaga kesehatan ya, kalau dari pemerintah ada pola hidup bersih sehat ya.
Itu artinya tidur cukup, istirahat cukup, stres.
Sudah tiga COVID lagi kalau dulu kan ini.
Rajin cuci tangan.
Itu tetap makanan bergizi, multivitamin, beraktivitas kan yang 150 menit per minggu.
Tapi nggak bisa di luar deh kayaknya.
Atau di dalam juga susah sekarang.
Itu di luar pun harus banyak syarat yang kita lihat.
Syarat dan ketentuan berlaku.
Jadi memang mau tidak mau harus itu.
Apalagi yang bisa khususnya bagi anak anak karena kan mereka harus lebih dijaga ya.
Apa yang harus kita terapkan?
PHBS yang satu yang sering dilupakan nggak ngerokok kan.
Karena kan rokok bukan hanya buat dirinya, tapi juga orang di sekitar, terutama anak-anak kan double lagi.
Polusi udara, rokok dari orang sekitar itu juga.
Kemudian untuk jangka panjang polusi yang tidak bisa kita atasi dengan segera.
Selain diri kita tentu masyarakat juga harus teredukasi nih.
Melihat kondisi udara di luar ruangan seperti apa.
Nah, kalau memang kan ada panduan ya Mbak Desi ya, apakah orange, merah.
Biasanya malah kan ungu ya sekarang kalau sudah.
Merah itu artinya kan udah bahaya buat orang sehat sekalipun.
Jadi harus pintar-pintar melihat bagaimana kondisi polusi di sekitar kita.
Kalau memang itu di kondisi yang nggak bagus, sudah nggak baik buat kesehatan.
Sebaiknya kan hindari.
Menghindari itu yang paling efektif, tapi nggak selalu bisa dilakukan.
Kalau nggak bisa dihindari ya pakai masker.
Pakai masker kan. Nah, sepertinya kita harus kembali ya ke budaya menggunakan masker ya.
Apakah masker bisa memang mengurangi?
Kalau waktu dulu kan kita maskernya untuk virus.
Mencegah virus ini efektif juga ya untuk Kalau masker mencegah. Untuk
2.5. Untuk partikel bisa, tapi untuk gas enggak.
Nah, nanti kan pertanyaannya masker mana nih yang paling baik kan?
Jangan pakai gas mask, masker pakai.
Masker makin ideal, makin gak nyaman dipakai.
Kalau yang kita lihat kan N95 itu kan yang memang secara.
Yang ada ininya lah seperti.
Itu kan perlindungannya paling tinggi.
Asal dipakai juga dengan baik, nggak bocor.
Nah, tapi kan gak nyaman.
Jadi kalau mau perlindungan maksimal nanti kita juga harus lihat nyaman atau tidak nyamannya.
Nah, yang paling mungkin buat masyarakat itu pakai masker bedah.
Masker bedah dipakai dengan benar, nutupin hidung dan mulut. Ya.
Itu paling tidak proteksi terhadap partikel.
Masih bisa diharapkan.
Nah, mungkin edukasi ya bagi masyarakat kita kan.
Kita merasakan sendiri kan dampaknya dan wah ini batuk-batuk dan lain sebagainya.
Tapi edukasi apa yang lebih harus diberikan kepada masyarakat untuk ya tadi kan sudah bagaimana menjaga kesehatan.
Tapi dengan pemahaman lebih lagi mengenai kualitas udara itu adalah segalanya.
Artinya selain yang tadi diri sendiri, lindungi diri.
Kemudian bagaimana kita ke lingkungan sekitar?
Nah, lingkungan ini idealnya seperti.
Tadi kan satu tidak merokok ya.
Itu diri sendiri.
Kemudian menjaga juga tidak menambah polusi udara.
Contoh dengan membakar sampah.
Sampah ini juga kebiasaan ya.
Tapi paling ternyata kan paling membaik ini sudah ada polusi, tambah lagi bakar sampah.
Itu kan mengganggu orang sekitar.
Bakar sampah juga menambah polusi udara di luar ruangan.
Harusnya ini ada sanksi nih bagi yang mereka bakar sampah ya.
Kemudian ini kan karena salah satu penyebab polusi udara transportasi.
Kan penyebabnya bisa transportasi, industri, pembangkit listrik.
Banyak motivator.
Sehingga kita nggak bisa harus stop, ini pasti akan begini.
Kehidupan modern itu begini.
Ini salah satu dari konsekuensi dan resikonya yang memang secara jangka panjang harus diatasi ya.
Misalnya tidak ada lagi pabrik dekat ini.
Tempat pemukiman dan juga mungkin mobilnya harus juga motornya juga motor listrik dan lain sebagainya.
Tapi kalau yang kita sendiri bisa lakukan misalnya.
Ya, itu ya, mencoba beralih ke transportasi umum ya, Mbak Desi ya.
Diharapkan MRT atau mobil listrik bagi yang mampu. MRT,
Itu diharapkan ada kontribusinya untuk mengurangi polusi udara dari segi sisi transportasi.
Pasti kan banyak lagi yang harus kita lakukan.
Jadi polusinya juga nggak ke mana-mana.
Kalau misalnya tanaman, nah ini sebagai salah satu untuk memberikan udara segar.
Sekitar kita, seberapa efektif? Kalau dari penelitian peran tanaman ada, tapi kecil.
Jadi misalnya kalau ada tanaman di dalam ruangan, tanaman hidup.
itu tidak terlalu banyak
Tidak terlalu banyak ya pengaruh.
Tidak terlalu banyak, tapi ya dibandingkan tidak menanam apa pun.
Tapi harus diperhatikan juga kan jenis tanamannya, apakah dia menyerap oksigen.
Menyerap gas-gas yang berbahaya.
Kan ada tanaman-tanaman yang katanya memang menyerap inilah.
Tapi di penelitian pengaruhnya tidak terlalu.
Signifikan ya.
Tapi ruang hijau mungkin penting juga kan di perkotaan untuk menyerap ini CO2.
Nah, dok, ini kan kita juga edukasi ya untuk masyarakat, kira-kira apa yang harus diperhatikan dan juga mungkin awareness terhadap ya kondisi ini.
Kondisi ini, polusi ini jadi masalah kita bersama ya Mbak Desi.
Dan tidak bisa singkat waktunya.
Pasti bertahap, bisa bertahun, berpuluh-puluh tahun. Artinya buat masyarakat kita harus mengambil peran kita.
Jangan lihat orang lain dulu.
Seperti tadi, karena kesehatan yang penting ya menjaganya yang harus dijaga dengan baik juga.
Kemudian tadi tidak berkontribusi menambah.
Menambah. Dan kalau buat kelompok rentan, kalau memang punya keluhan pernapasan segera ke dokter.
Jangan tunggu tunggu tunggu, akhirnya nanti jadi lebih parah.
Tadi berhubungan dengan perbaikan kesehatannya, kualitas hidupnya.
Nah, itu yang.
Kalau khusus untuk anak-anak bagaimana?
Karena kan mereka nggak bisa diam, ya nggak bisa dikurung juga di rumah.
Ini apa kira-kira yang bisa dilakukan supaya mereka tidak terlalu terpapar?
Peran orang tua ya.
Orang tua harus kreatif nih.
Membuat gimana anak-anak tetap asik main dalam rumah.
Karena dalam rumahnya juga kena polusi.
Ternyata di rumahnya juga masih bisa masuk partikel.
Partikel masih bisa masuk.
Orang tua diharapkan nggak ngerokok dalam rumah.
Jadi untuk anak ya vaksinasi juga.
Imunisasi dari yang wajib oleh pemerintah itu kan jangan dilupakan.
Kemudian ya balik lagi ke awareness-nya.
Kalau memang ada keluhan pernapasan.
Batuk, pilek itu segera dibawa.
Karena kan tadi infeksi yang berkelanjutan itu konsekuensinya banyak kan.
Kesehatan pernapasan, perkembangan sistem napasnya, tumbuh kembang, intelektual.
Nah, itu yang.
Jangka panjangnya buruklah prognosisnya kalau terus menerus ya kita terpapar dalam kondisi ini.
Jadi ya kita coba hidup sehat paling tidak untuk mengurangi lah dampaknya. dampak-dampak yang
Tapi sebenarnya kita justru harus mengatasi sumber dari polusi itu tersebut ya.
Ini yang harus kita lakukan.
Jadi yang punya kebiasaan merokok juga jangan merokok.
Sering bakar sampah juga jangan bakar sampah.
Tapi kita juga harus lakukan sesuatu terhadap.
Ya, kita di Jabodetabek ini dikepung oleh banyak sekali pabrik yang mencemar ya udara.
Itu sangat membahayakan kita semua.
Jadi pemerintah juga harus melakukan sesuatu yang cukup drastis.
Feni, terima kasih banyak atas waktunya.
Dan insight, tapi sehat ya.
Masih berolahraga di dalam?
Lebih banyak di dalam ruangan.
Dalam ruangan.
Tapi harus ada ininya nggak, pakai air purifier nggak sekarang?
Bisa membantu sih.
Bisa membantu ya.
Bisa membantu, dan air purifier juga harus diperhatikan kapasitas lingkungan.
Berapa yang bisa dia buat bersih.
Ya, dan harus dicek terus menerus jangan sampai tidak diganti.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Dr. Feni.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih banyak juga atas perhatiannya.
Jangan lupa Anda bisa menyaksikan acara ini di cnnindonesia com.
Dan di YouTube Cnn Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa, stay safe.